4 bulan menjelang batas akhir pengajuan calon presiden dan juga wakil presiden, dinamika Pilpres 2019.
Semakin panas, dua parpol diisukan merapat ke koalisi pengusung Joko Widodo.
Ketua Umum P3 mengklaim satu atau dua partai tersebut akan mendeklarasikan dukungannya dalam waktu dekat.
Namun ada yang keberatan dengan tebak-tebakan ala Romi itu.
Wasekjen PKB Daniel Johan khawatir partai yang sudah dibocorkan justru menjadi batal berkoalisi.
Partai Persatuan Pembangunan membuat peta koalisi Pilpres 2019 semakin panas.
Ada dua partai politik yang diklaim segera bergabung ke koalisi pendukung Joko Widodo.
Hal ini diungkap Ketua Umum P3 Romahurmuziy seperti dikutip detik.com.
Romi juga mengatakan akan ada deklarasi dukungan dari salah satu atau kedua partai tersebut.
Dalam waktu dekat.
Namun, dukungan salah satu partai masih bersyarat dengan mengambil kadernya sebagai cawapres Jokowi.
Terkait pernyataan Romi, Wasekjen PKB Daniel Johan keberatan dengan tebak-tebakan ala Ketua Umum P3 tersebut.
Menurut Daniel, kalaupun ada partai lain yang akan deklarasi, dikhawatirkan akan membatalkan koalisi.
PKB sendiri akan membuat sikap di Muspimnas PKB Juni mendatang.
Hingga saat ini menurut Romi ada tiga parpol yang belum menentukan sikap untuk Pilpres.
2019, yakni Partai Kebangkitan Bangsa, Partai Demokrat, dan Partai Amanat Nasional.
Ketiga parpol tersebut masing-masing punya syarat agar kader mereka menjadi calon wakil presiden.
Sebelum melabuhkan dukungan ke salah satu capres.
Kendati tiga parpol tersebut masih abu-abu.
Klaim Romi soal dua dari tiga parpol yang segera bersikap bulan ini dengan mendukung Jokowi patut dicermati.
Menarik ditunggu parpol mana saja yang akhirnya akan merapat ke Jokowi.
ya memang empat bulan jelang pendaftaran capres dan juga cawapres untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Peta koalisi partai politik ini belum banyak berubah.
Sampai dengan saat ini ada tiga partai yang masih abu-abu begitu terkait dengan dukungan mereka dalam Pilpres.
Ada PAN, ada PKB dan juga Demokrat.
Hingga muncul pernyataan Ketua Umum P3 Romahurmuziy yang mengatakan dalam waktu dekat ada dua partai yang akan mendukung Jokowi di Pilpres 2019.
Nah, partai manakah yang dimaksud oleh Ketua Umum P3 tersebut?
Kita akan ulas malam hari ini, saya sudah ditemani dengan tiga narasumber di studio.
Ada Bang Abdul Qadir Karding, Sekjen dari PKB. Selamat malam, Bang Karding.
Ada Mas Didi Irawadi, Wasekjen Partai Demokrat. Selamat malam, Mas Didi.
Dan juga ada Mas Sirojudin Abbas, Direktur Program SMRC. Selamat malam, Mas Abbas.
Dan sudah terhubung lewat sambungan telepon, ada Muhammad Romahurmuziy, Mas Romi, Ketua Umum dari P3.
Selamat malam, Mas Romi.
Selamat malam, Mas Romi.
Halo, selamat malam Mas Romi. Anda bisa mendengar suara saya di studio?
Baik, kami terputus dengan Mas Romi, Ketua Umum dari P3. Kita akan nanti coba hubungi kembali.
Tapi marilah kita coba ada tiga narsum saya juga di studio pada malam hari ini.
Kita menarik membahas mengenai bagaimana 2019 ini.
Bang Karding, Mas Didi dan juga Mas Abbas untuk peta koalisinya.
Ini karena Mas Romi belum terhubung tadi, tapi nanti kita akan coba untuk menghubungi.
Kira-kira ada dua partai ini menurut Mas Romi yang katanya akan mendeklarasikan diri.
Untuk mendukung Jokowi di bulan ini.
Kira-kira apakah kemudian ini Demokrat atau PKB atau PAN?
Ini kan menjadi pertanyaan sekarang ya.
Kita masih meraba-raba. Tapi kalau dari PKB bagaimana?
Bang Karding, partai pemerintah mendukung pemerintah saat ini sudah sejauh mana sih kemudian komunikasi politiknya dengan sejumlah partai?
Kalau komunikasi semua partai harus intens.
Apalagi di momentum-momentum atau masa-masa seperti sekarang ini.
Jadi harus banyak informasi, harus banyak.
Kalau terkait yang disampaikan oleh Mas Romi, saya kira itu kita apa.
Ini yang dimaksud siapa?
Saya kira alangkah lebih baik kalau Mas Romi menyebut langsung.
Partai mana kemudian begitu ya?
Biar tidak jadi apa namanya spekulasi spekulasi publik.
Tapi mungkin tidak kalau itu PKB.
Kalau sekedar meramal-ramal semua mungkin.
Tapi kan faktanya tidak seperti itu.
Saya menduga ini untuk panggung-panggung aja lah.
Kita beri kesempatan aja Mas Romi untuk berpanggung ria.
Karena begini, untuk menentukan calon presiden itu bukan perkara mudah.
Artinya banyak hal, apalagi di PKB itu banyak hal yang harus kita.
Banyak prosedur partai yang harus kita lewati ya.
Jadi di PKB itu kan misalnya ada stakeholder kiai, ada stakeholder NU, ada stakeholder PKB sendiri.
Ini tentu butuh.
Butuh apa ya?
Butuh waktu dan kegesitan untuk meramu ini untuk kira-kira mau ke mana.
Baik, Bang Karding.
Harusnya kan sebagai PKB yang memang partai pendukung Pak Jokowi dalam 5 tahun, 4 tahun terakhir ini.
Kan mungkin bisa jadi bahwa tidak begitu susah lah kira-kira untuk kembali mendukung.
Artinya apa pertimbangannya?
Kalau dari sisi dukungan mayoritas itu memang kecenderungan NU, sebagian besar teman-teman di PKB.
Itu mendorong kita membersamai Pak Jokowi.
Cuma problemnya kan tidak semudah itu.
Ada mekanisme di dalam partai juga yang harus.
Mekanisme dalam partai.
Yang kedua juga harus.
Harus ada diskusi lebih dalam.
PKB mendukung ini konteknya apa.
Nah, ini penting.
Ini penting agar kita bisa lebih bagus kebersamaannya ke depan.
Baik, sebelum saya ke Mas Abbas dan juga ke Mas Didi, kita sudah terhubung dengan Mas Romi.
tidak usah bengeng telepon
selamat malam mas romi
Selamat malam Reinhard juga.
Selamat malam Mas Karding.
Malam. Malam, Mas Romi.
Mas Romi, ini kita bicara mengenai apa yang kemudian Mas Romi sampaikan.
Begitu ada dua partai yang akan bergabung mendeklarasikan diri untuk mendukung Joko Widodo pada bulan April ini begitu.
Apa kemudian Mas Romi pertimbangan dari dua partai ini jika memang mendukung Joko Widodo?
Dan kalau kemudian tadi mengutip pernyataan dari Bang Karding ya.
Ini kan harusnya disebut aja kira-kira gitu.
Siapa sih Mas Romi yang partai mana sebenarnya?
Kalau saya menyampaikan apa nama partainya, nanti.
Nggak jadi bergabung.
Jadi lebih bagus partainya yang memutuskan.
Tetapi paling tidak yang bisa dipastikan adalah bahwa partai ini partai parlemen.
Karena itu yang kita hitung signifikan untuk pencalonan yang akan datang.
Yang jelas dia sudah memiliki struktur, dia punya pasukan, dan dia bisa memperkuat pemenangan.
Yang kedua, partai partai ini sesungguhnya juga bukan orang baru.
Karena hari ini kan sebenarnya kalau mau dikatakan partai yang belum menentukan sikap bukan hanya tiga.
Seperti yang di awal tadi.
Ada Gerindra juga PKS.
Karena Gerindra dan PKS pun hari ini kan juga belum memastikan.
Sampai hari ini Pak Prabowo juga belum memastikan diri akan mencalonkan diri atau tidak.
Bahkan kemarin Pak Prabowo juga menemui Pak Luhut.
Bahkan minggu lalu masih ada pembicaraan-pembicaraan tentang kemungkinan Pak Prabowo digandeng sebagai wakil presidennya Pak Jokowi juga.
Jadi masih ada 5 ini yang masih belum menentukan sikap secara pasti.
Jadi ini hal yang baru.
Saya ungkapkan ya.
Bahwa pekan lalu masih ada pertemuan utusan dari Pak Prabowo yang menyampaikan kemungkinan-kemungkinan masih tidak bisa atau tidak Gerindra bersatu.
Di mana Pak Prabowo menjadi wakil dari Pak Jokowi.
Jadi ini sebenarnya masih sangat cair.
Tetapi dua partai ini saya kira memiliki tingkat kepastian yang lebih tinggi.
Karena memang dari sisi hitung hitungan kalau kita melihat survei yang digelar oleh semua lembaga.
Baik yang dibiayai oleh istana maupun yang dibiayai oleh partai-partai politik.
Masing-masing yang berkepentingan, termasuk kami juga melakukan survei.
Termasuk partai yang hari ini menyatakan diri sebagai oposisi.
Scientifically, secara saintifik agak sulit mengalahkan Pak Jokowi ini.
Dan partai politik itu didirikan untuk berkuasa.
Tidak ada partai politik yang didirikan untuk menjadi oposisi.
Oposisi itu hanya akibat karena kalah saja.
Jadi oposisi itu nggak sengaja.
Tetapi semua partai politik didirikan untuk berkuasa.
Katakan Mas Karding tadi, kalau memang PKB selama ini bahkan termasuk lebih awal mengusung Pak Jokowi dulu.
Nggak ada kesulitan lah kalau sekarang mengusung kembali.
Kalau kemudian PKB kan selama ini jadi identifikasi sebagai partai politik yang merupakan corong politik NU.
Adakah tokoh NU, katakanlah Kiai Ma'ruf sama Kiai Said, pernah berseberangan dengan Pak Jokowi?
Itu sebenarnya sudah sinyal-sinyal.
Tapi tentu yang lebih pantas memastikan Mas Karding dan Cak Imin sendiri. Baik.
Baik, Mas Romi.
Baik, Mas Romi.
Artinya sebenarnya PKB juga.
Paling besar kemungkinannya begitu di antara dua partai ini akan bergabung.
Yang Anda
Katakan tadi. Dijawab sama Mas Karding lah.
Ini hal yang nanti menjadi pekerjaan rumah kita bersama.
Tetapi pada prinsipnya adalah bahwa partai-partai yang nanti akan bergabung ke Pak Jokowi ini bisa jadi lebih besar daripada koalisinya sekarang.
Hari ini kan sudah 5 yang merupakan partai parlemen mengusung kembali Pak Jokowi.
Masih ada dua yang sekarang ada di dalam pemerintahan, yaitu PAN dan PKB belum menentukan sikap.
Kemudian masih ada satu Partai Demokrat yang sudah di dalam rapimnasnya oleh Pak
Menyatakan kami akan mengusung calon presiden.
Artinya Pak SBY tidak akan abstain.
Nah, kalau kita kemudian melihat situasi bahwa di Demokrat sendiri, Mas Didi pasti sudah memastikanlah ada putra mahkota.
Ada Mas Agus di sana.
Nah, artinya apa?
Kita lihat dong kepentingan seorang putra mahkota itu apa.
Kalau kemudian hari ini berkompetisi dengan siapa pun yang 2000.
Berkoalisi dengan siapa pun.
Yang 2024 tidak akan mungkin maju, itu kan akan lebih menguntungkan.
Ya, itu hitung-hitungan politiknya ya, Mas Romi ya.
Akan lebih menguntungkan berkoalisi dengan Pak Jokowi karena Pak Jokowi sudah tidak akan bisa maju lagi 2024.
Tetapi kalau ke sana dan kemudian menang, itu akan menghalangi jalannya putra mahkota.
Kan gitu ya, Mas Didi ya.
Cuman ya sekali lagi ini saya mungkin lebih banyak berbicara sebagai analis politik ketimbang ketua umum.
Karena itu posisi yang saya kira ke depan akan semakin nyata.
Tapi tentu partai-partai politik memiliki haknya kapan dan ke mana.
Tapi yang saya ingin katakan adalah bahwa sinyal-sinyal yang saya berikan itu bukan sekedar sinyal-sinyal untuk panggung-panggungan.
Ini sinyal yang merupakan sumber informasi yang sangat dipercaya.
Bahkan salah satu partai politik itu sudah menerbitkan surat dukungan.
Tetapi saya tentu tidak akan sampaikan yang mana.
Silahkan nanti menerka-nerka dan partai politik itu yang mengemukakan lebih.
Oke, tapi kira-kira Anda mungkin ingin mendesak supaya ayolah buru-buru saja.
Begitu kira-kira begitu ya untuk kemudian mendeklarasikan diri untuk bergabung bersama dengan partai pendukung Jokowi.
Kebutuhan, Reinhardt. Jadi
Ini soal kebutuhan bahwa kita memerlukan segera koalisi ini terbentuk dalam jumlah yang paripurna.
Artinya ini sudah koalisinya Pak Jokowi.
Kemudian kita duduk bersama untuk menentukan siapa sih yang akan digandeng oleh Pak Jokowi dan agenda-agenda apa yang masing-masing mau titipkan.
Karena kalau kemudian nanti ada partai yang bergabung belakangan, merasa tidak ikut memiliki karena tidak diajak berunding soal calon wakil presiden.
Kemudian merasa sejumlah agendanya tidak tertitipkan.
Ini kan akan menjadi persoalan yang akan mengganggu soliditas ke depan. Makanya.
Kita memerlukan partai-partai politik ini segera menyatakan sikapnya.
Kemudian memastikan apa agenda keumatan atau agenda-agenda yang merupakan visi dan misi partai tersebut dititipkan ke dalam agenda Pak Jokowi ke depan yang masih belum selesai.
Termasuk menemui janji-janjinya.
Plus kemudian merunding bersama.
Ayo kita duduk bersama bagaimana ada 5 partai, ada 7 partai.
Apa kriteria yang diajukan untuk menjadi calon wakil presiden?
Siapa yang akan diajukan.
Baru kemudian Pak Jokowi mengambil sikap.
Oke, baik Mas Romi, tahan.
Kita akan dengarkan ke Mas Didi dulu sebagai wakil Partai Demokrat. Mas Didi.
Gimana? Kira-kira setelah kemarin kemudian Pak Jokowi hadir ya di acara Partai Demokrat.
Terlihat begitu, apa namanya, ada chemistry lah begitu, ada saling kesamaan visi dan misi mungkin ya ini.
Setelah itu bagaimana, sejauh mana kemudian proses komunikasi politik?
Tertarik sama judulnya dulu nih.
Mas Romo ini pintar nih buat panggung nih.
Dua parpol akan merapat ke Jokowi.
Ini publik diajak seperti tebak buah manggis. Nah.
Seru juga nih.
Nah, makanya malam ini kita coba bahas.
Apakah kemudian betul itu adalah Demokrat misalnya?
Pak Jokowi ke acara Demokrat, saya pikir luar biasa sambutan dari kami.
Dan Pak Jokowi juga hadir di sana dengan penuh kegembiraan, penuh keceriaan.
Dengan joke-jokenya yang banyak bisa ditafsirkan.
Nah, itu hal yang menarik saya kira ya.
Namun saya pikir, saya kira sampai hari ini semua parpol.
Walaupun sudah ada soal dukungan dukungan ke poros satu, poros dua kan belum resmi semuanya ya.
Bahkan di koalisi Poros 1 Pak Jokowi pun sebenarnya kan itu belum resmi.
Saya pikir semuanya masih saling menunggu.
Dan bagi Partai Demokrat tentunya apa yang disampaikan Mas Romi ini ya menarik.
Saya kira yang menarik.
Bahwa ini suatu ajakan, suatu imbauan.
Kalau saya melihatnya positif saja.
Tetapi bagi kami, kami tetap menunggu ya.
Menunggu karena kami sendiri kan belum juga mendeklarasikan.
Karena kami harus melihat dulu bagaimana kerangka kerjanya.
apa pertimbangan demokrat masih menunggu sampai dengan saat ini
Program-programnya kan begini.
Kalau kita harus berkoalisi, ini kan harus ada kejelasan-kejelasan.
Antara partai-partai yang saling berkoalisi ini.
Kira-kira kerangka kerjasama apa?
Lalu kira-kira hal-hal apa, kebersamaan apa yang bisa dibangun.
Lebih jauh lagi program-program apa buat rakyat, buat publik.
Ini kan harus jelas.
Tidak sekedar kita bilang kursi capres cawapres.
Bukan itu dulu.
Saya pikir dibangun dulu kerangka kerjasama.
Kalau bekerja sama bagaimana?
Itu sudah dibangun belum?
Atau misalnya gini, kalau katakanlah.
Saya kira komunikasi terus dibangun ya.
Ke semua kawan-kawan yang bisa kita komunikasikan terus dibangun.
Belum lama juga dengan PKB sempat kita bertemu dengan semua partai, P3 dan sebagainya.
Terus kita bangun.
Saya pikir semua melakukan hal yang sama.
Jadi ini belum ada apa namanya?
Makanya tadi Bung Mas Romi ini saya juga masih mikir-mikir nih.
Apa? Tapi kalau tadi kita apa yang dikatakan Mas Romi ya, sebenarnya kan secara hitung-hitungan.
sebenarnya kan secara hitung hitungan politiknya jelas sekali nih
Misalnya nih kalau kemudian partai ya tentu adalah untuk berkuasa begitu.
Nah, kemudian di 2024 ada pertarungan yang lain kan.
karena tentu ini juga tidak hanya sekedar di dua ribu sembilan belas
Hitung hitungan dari Mas Romi tadi katakan mungkin juga sebagai ketua umum partai, pendukung pemerintah.
Ini kan tentu partai juga katakanlah Demokrat mempertimbangkan ada putra mahkota Mas AHY di sana.
Apakah ini juga kemudian menguatkan angin itu bahwa memang Demokrat akan merapat ke Jokowi?
Kami belum memutuskan siapa yang kami usung dari Demokrat untuk capres atau cawapres.
Kami belum, masih menunggu.
Walaupun pada saat ini tentu Mas AHY ini yang paling tinggi ya.
Tetapi kami kan punya calon-calon lain juga di samping Mas Ahaye.
Misalnya ada Tuan Guru Bajang, Pak Dekarwo dan sebagainya. Kita
Masih memantau lah.
Selama 2-3 bulan ke depan.
Kita masih lihat.
Dan sekali lagi bagaimana program dan kerangka kerjasama yang bisa dibangun dengan partai-partai yang bisa bersama-sama dengan kami ke depan.
Jadi kira-kira kalau yang disampaikan Mas Romi bahwa ada dua partai itu berarti bukan Partai Demokrat?
Makanya Mas Romi ini kita diajak nebak buah manggis.
Bikin polemik yang seru sebenarnya.
Tapi ya saya melihat positif aja apa yang disampaikan Mas Romi ini.
Suatu ajakan-ajakan imbauan.
Dan imbauan, apalagi Pak Jokowi ini kan hari ini memang kalau dari survei.
Masih paling tinggi ya?
Tetapi saya pikir semua masih saling menjajaki, saling menganalisa.
Apa namanya, beberapa bulan ke depan ini segala dinamika bisa terjadi.
Tapi sampai saat ini kalau Pak Jokowi paling tinggi harus kita akui.
Itu menjadi pertimbangan tentu baik bagi PKB dan juga pasti.
Bagi semua saya kira ya.
Baik, Mas Abbas, apa yang Anda cermati?
Ini Mas Abbas, dari kemudian apa yang disampaikan oleh Mas Romi begitu ya.
Ada dua partai yang akan bergabung.
Hitung-hitungan tadi sudah disampaikan oleh Mas Romi.
Kalau katakanlah di luar PKS dan juga Gerindra ya.
Yang selama ini oposisi.
Tiga partai ini.
Memang potensi paling besarnya ini merapat ke kubu yang mana, Mas Abbas?
Saya kira penting ditempatkan juga.
Itu pendapat Mas Romi itu dalam konteks keseluruhan negosiasi yang tengah berlangsung saat ini.
Dan ternyata negosiasinya bukan dua alur gitu, tapi.
Tiga jadi empat jalur juga gitu.
Saya kira itu adalah positive encouragement.
Jadi semacam dorongan positif untuk partai-partai yang masih menegosiasikan itu untuk mencari cara.
Agar bisa mencapai kesepakatan dalam prospek waktu yang tidak terlalu lama.
Karena saya kira ada beberapa hal yang mungkin bisa diselesaikan lewat masuknya satu atau dua ini.
Misalnya yang paling dekat adalah.
Kalau ada satu atau dua dalam waktu dekat ini bergabung ke poros pemerintah.
Maka resiko kemunculan poros ketiga itu berhenti secara resmi kan.
Dan kemunculan poros ketiga ini sangat dilematis untuk banyak pihak.
Termasuk untuk koalisi Pak Jokowi sendiri.
Nah, di antara resiko yang harus dihindari gitu itu bergesernya blok pemilih PKB PAN ke pihak lain.
Misalnya ke poros ketiga saja.
Dan jika itu terjadi maka efeknya tidak akan kecil.
Misalnya bisa jadi prospek Pak Jokowi untuk menang satu putaran itu akan menurun.
Itu resiko yang saya kira harus dihitung dengan matang.
Itu poin pertama ya Mas Abbas.
Nanti kita akan poin kedua.
Usai jeda kita akan bahas kembali bagaimana kemudian pertimbangan atau pendapat dari Mas Abbas.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda tetaplah bersama kami di Prime News.
CNN Indonesia akan segera kembali. Ya, Anda masih kembali.
Tapi kedua partai di sini juga masih belum menyatakan bahwa memang betul bahwa partai mereka yang akan mendukung Pak Jokowi di 2019 kembali. Tapi kami juga
Masih bergabung dengan Mas Romi, tapi sebelum ke Mas Romi tadi ada Mas Didi yang belum menyelesaikan tadi pendapat bagaimana.
Partai harus mendukung Pak Jokowi. Silakan Mas Didi. Mas Abbas, maaf maksudnya. Oke. Itu yang pertama tadi soal apa namanya akan kalau bergabung itu akan memutus spekulasi dan risiko akan munculnya poros ketiga.
Yang kedua saya kira yang paling penting dari sinyalemen Mas Romi ini.
Mulai munculnya spekulasi.
Yang akan digulirkan. Misalnya.
Dengan antisipasi Pak Prabowo tidak.
Yang punya sejarah.
Tidak terlalu menggembirakan di DKI.
Misalnya maju, apalagi misalnya.
Di situ ada nama seperti Pak Gatot.
Dan Pak Anies.
Dan itu bisa saja.
Lebih complicated lagi ke depan gitu.
Satu atau dua partai bergabung ke.
Koalisi pemerintah, maka risiko itu.
Secara langsung bisa diminimalisir.
Itu konteks yang menurut saya.
Sangat strategis dari pernyataan.
Mas Romi. Oleh karena itu.
Partai mana pun yang pada.
Akhirnya cepat mengambil.
Dua atau satu.
Pertarungan dan sekaligus mengukuhkan.
Secara lebih efisien.
Baik Mas Abbas, tapi kalau kita melihat
Tentu kan partai politik ada apa ya?
Mapping kemudian ketika mereka di 2019 nanti.
Apa kemudian untuk hitung hitungan politik yang.
Kalau dilihat dari kedua calon ini.
Katakanlah Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi.
Kalau misalnya partainya Mas.
Bang Karding, ada PKB dan juga Mas Didi.
Ada Partai Demokrat.
Apakah kemudian ini
Jika mendukung Pak Jokowi sesuai dengan.
Grassroots ataupun misalnya suara dari.
Tingkat bawah. Tadi kalau kata Mas Romi.
Kiai Kiai NU juga kebanyakan saat ini merapat Pak.
Ke Pak Jokowi begitu. Nah, apakah
Kemudian ini juga menjadi memperkuat.
Spekulasi bahwa memang.
Tiga partai sisanya ini.
PAN, PKB dan juga Demokrat, atau mungkin.
Demokrat dan juga PKB ini betul-betul.
Sepertinya lebih besar condong ke Pak Jokowi.
Saya kira ini perlu realistis juga melihat soal survival partai partai ini.
Soal keberlanjutan dan juga daya hidup yang mereka perjuangkan.
Kalau kita lihat perkembangan saat ini.
Sejumlah studi yang kita bisa pelajari.
Efek ekor jas dari menguatnya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Itu efeknya belum terdistribusi.
Secara merata ke partai-partai pengusungnya.
Bukankah ada kemudian insentif elektoral?
Misalnya untuk ke partai-partai yang lain?
Nah itu dia, efek ekor jas itu.
Kalau kita lihat lebih banyak misalnya.
Ke partai pengusung utama ya? Ke PDIP.
Dan ada juga ke Golkar efeknya.
Tapi ke yang lain, ke pengusung yang lain.
Itu belum terlihat.
Apakah itu ke Nasdem, ke Hanura, atau ke P3.
Belum terlihat efek ekor jasnya itu.
Begitu juga dari Pak Prabowo misalnya.
Efek ekor jasnya lebih banyak ke.
Gerindra ketimbang ke PKS.
Atau ke PAN yang lain-lain.
Oleh karena itu kekhawatiran.
Partai-partai yang lain itu juga harus diperhitungkan.
Kita mencatat memang ada upaya yang cukup progresif.
Dari Pak Jokowi dengan misalnya.
Mengendorse secara tidak langsung.
Partai-partai yang ada itu.
Dengan cara muncul bersama, kadang dengan.
Karena bersama dengan Mas Romi. Juga.
Dengan Caimin begitu ya.
Itu sebetulnya ada endorsement tidak langsung.
Dari presiden kepada partai-partai itu.
Pemilih akan merasa.
Dekat, sekaligus dekat dengan Pak Jokowi.
Dan dengan ke partainya. Gitu.
Tapi sejauh ini efek yang diharapkan.
Dari itu belum terlihat.
Kebutuhan partai-partai yang lebih.
Realistis saat ini adalah memastikan.
Punya agenda yang diperjuangkan.
Bersama. Nah, kalau kita lihat
Menempatkan apa misalnya mendorong.
Caimin jadi cawapres.
Itu adalah bagian dari perjuangan.
Bersama dari PKB.
Efeknya yang mau disampaikan. Exactly.
Itu yang diharapkan dengan perjuangan itu.
Maka PKB diharapkan terkonsolidasi.
Ke bawah dan PKB juga.
Dapat manfaat elektoral.
Terlalu dini, terlalu cepat.
Menyatakan dukungan ke Pak Jokowi.
Maka manfaat elektoral dari
Pak Jokowi itu belum.
Tentu langsung diperoleh PKB.
Maka lewat perjuangan itulah diharapkan.
Basis PKB, basis.
Demokrat juga sama saya kira.
Akan lebih terkonsolidasi.
Karena ada misi orang dalam sendiri.
Orang kita sendiri yang diperjuangkan.
Jadi itu kemudian yang Anda baca.
Sebagai sebuah strategi partai ya.
Yang kenapa itu membuat partai seperti
PAN, seperti PKB dan.
Demokrat sangat hati-hati.
Karena mereka ingin menaikkan.
Dulu performa basisnya.
Nilai nanti elektoral di pileg.
Yang serempak dengan Pilpres, mereka akan.
Cukup baik. Karena jika tidak, ini akan
Terserap ke yang lebih besar.
Oke baik, sebelum ke Mas Didi dan juga Bang Karding.
saya ingin ke mas romy lagi mas romy selamat malam masih bergabung bersama dengan kami
Mas Romi, sudah ada banyak penjelasan tadi ya dari
Mas Didi dari SMRC. Sorry.
Maksud saya Mas Abbas dari SMRC, ada.
Mas Didi dari Demokrat dan juga Bang Karding.
Apa kemudian yang Mas Romi
Tangkap ini? Karena kalau dari pernyataan Mas Romi.
Kan partai yang akan.
Mendeklarasikan ini juga meminta untuk.
Ada kursi cawapres begitu, Mas?
Pertama kan Mas Didi sama
Mas Karding meskipun tidak mengkonfirmasi.
Iya, tapi kan juga tidak menyatakan tidak.
Yang kedua, Kalau hari ini belum.
Tradisi di dalam.
Itu tidak ada tradisi oposan.
Setiap partai politik yang dan itu.
Wajar ya, ketika bertarung kalah pun.
Dia akan memberi dukungan kepada yang
Berkuasa. Jadi kalau
Kemudian katakanlah Mas Karding.
Hari ini sudah ada 4 menteri.
Di dalam kemudian berhadapan.
Dengan perhitungan elektabilitas.
Yang potretnya seperti sekarang.
Membayangkan menyeberang ke sana.
Baik, kita tanyakan langsung ke Bang Karding.
Bang Arding ada pendapat ya? Enggak, yang perlu ditanya dari.
Yang perlu ditanya dari Mas Romi ini. Jadi saya agak sulit membayangkan.
Oke, sebentar Mas Romi, ini ada.
Saya sampaikan catatan khusus untuk Mas Didi boleh.
Dibantah oleh depan.
Tapi kalau saya jadi Pak SBY.
Saya punya putra mahkota yang hari ini.
Memenuhi seluruh syarat ya. Artinya.
Dan itu dulu ketika kita duduk bersama-sama.
Mungkin Mas Karding masih ingat. Masih.
Di Cibubur.
Gimana ini kita berangkatin apa enggak gitu. Oke.
Baik, Mas Romi, kita.
Kalau kita berangkatin lebih terkenal daripada kita. Ternyata.
Betul kejadian. Ternyata betul kejadian gitu ya. Ketua umum.
Yang sudah sebelumnya ada.
Oke, baik Mas Romi. Ini adalah hal yang
Tidak mudah diperoleh karena pilkada DKI.
Itu adalah sebuah liputan politik.
Yang kelasnya hanya satu tingkat di bawah.
Baik, Mas Romi, ini kita dengarkan.
Tidak bisa didapatkan oleh yang lain.
Karenanya saya ingin mengatakan bahwa.
Kalau tadi masih disebutkan oleh Mas Didi ada.
TGB, ada yang lain. Kan kita lihat.
Pertarungannya di cyber.
Seperti apa teman-temannya.
Mas Didi yang aktif di dunia cyber itu sangat.
Tidak welcome dengan TGB, kira-kira begitu. Saya
Hanya menyampaikan apa adanya di dalam dunia cyber.
Ya, baik Mas Romi. Bahwa memang AHY.
Sangat mungkin untuk.
Didorong karena hari ini surveinya juga paling tinggi.
Di internal Demokrat, bahkan di atas ketua umum.
PKB di atas ketua umum P3 saya sendiri.
Di atas ketua umum PAN bahkan.
Dan juga kemudian.
Sangat memungkinkan untuk.
Meraih generasi milenial. Nah, karena itu.
Tidak mungkin kemudian hari ini mengambil.
Orang yang masih kalau dia menang 2019.

Maju lagi, sehingga paling layak dan paling mungkin.
Secara rasional pasti Pak Jokowi.
Oke, baik. Mas Romi, ya.
Kita tanyakan ke Bang Karding ya, bagaimana kemudian pendapat.
Dari Bang Karding sendiri. Silakan Bang Karding.
Saya nggak tahu ya.
Mas Romi ini dalam.
Tapi kan ini ketua umum partai.
Loh, Bang Karding. Ketua umum Latihan ketua umum.
Jadi pengamat boleh lah. Biar Artinya.
Problemnya Mas Romi ini sudah ke Pak Jokowi.
Nah, jadi untuk mencari momentum. Die hard gitu ya.
Sering dibahas itu jarang sudah.
Kelebihan PKB sama.
Belum masuk itu masih boleh bermanuver.
Masih boleh bermanuver.
Bermanuver untuk kemudian mendapat kotel efek tadi kata.
Mas Abbas. Saya kira sebagai.
Kita bertanggung jawab terhadap elektabilitas.
Partai kita. Apa gunanya punya wakil?
Punya menteri banyak.
Nah, oleh karena itu menurut
Saya, ya itu tadi.
Sumber informasinya ini betul.
Ini terconfirm ini ada gerakan.
Mau mendukung ke sana atau tidak.
Deklarasi bulan ini atau tidak. Itu.
Itu penting untuk diklarifikasi lagi.
Jadi sumber informasi Mas Romi dari siapa?
Begitu kira-kira ya Bang Adi.
Nggak lama lagi. Dari siapa?
Kira-kira Mas Romi sumber informasinya ini Bang Kardi nanya nih. Kalau soal bulan ini bisa saja bergeser.
Kan kalau paling gampang daripada.
Muter-muter masih menunggu agenda-agenda apa ya.
Istikharahnya belum dapat jawaban.
Tapi begini, persepsi.
Tidak sedikit kemudian kalau ada publik.
Yang mempersepsikan bahwa ya memang.
Kira-kira PKB ini memang akan merapat ke Pak Jokowi sih.
Karena peluangnya cukup besar.
Waktu untuk deklarasi masih panjang.
Nggak perlu tergesa-gesa.
Kami harus memastikan betul bahwa.
Dukungan-dukungan ini bulat.
Jangan sampai dukungan-dukungan ini.
Pecah atau kita terjadi.
Pertentangan di dalam.
Lalu yang ketiga, kita juga harus.
Kan tentu sebagai partai pendukung.
Kalau kita mendukung semisal ini harus ada ini.
Harus ada agenda-agenda.
Yang dititipkan istilahnya.
Mas Didi tadi, apa agenda-agenda yang dititipkan ini?
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Sampai hari ini di internal, saya sekjen partai masalahnya.
Saya kok belum pernah diajak diskusi.
Artinya kan kalau yang saya paham.
Untuk mengambil keputusan besar seperti itu.
Kita harus melalui prosedur yang ada.
Paling tidak adalah.
Apakah sekelas Rapimnas.
Kecuali PKB pernah memberi.
Satu keputusan di tingkat nasional.
Tergantung Pak Muhaimin.
Apa pun kita ngikut, nah, itu soal lain. Baik, apakah
Tapi hari ini kan nggak ada.
Apakah kemudian pertimbangannya saat ini adalah.
Nama cawapres untuk Pak Jokowi yang akan disodorkan.
Karena PKB kan saat ini juga.
Masih mendorong Caimin begitu.
Mas Didi juga Demokrat.
Sejauh ini juga masih.
Tetap Partai Demokrat.
Terkesan ini mendorong Mas AHY.
nah apakah ini menjadi pertimbangan kira kira akan mendukung pak jokowi atau tidak
Kita akan bahas usai jeda ini.
Mas Didi dan juga Mas Abbas dan juga Bang Karding.
Dan juga Mas Romi, kita akan kembali saat lagi.
Ke mana akan mendukung calon presiden di 2019. Tadi kita juga membahas mengenai nama-nama cawapres yang mungkin saja menjadi pertimbangan apakah misalnya PKB akan mendukung atau Demokrat atau mendukung. Kita akan tanyakan langsung ke ada Bang Karding di sini. Bang Karding, kalau untuk PKB sendiri, apakah ini juga menjadi pertimbangan utama ya? Atau mungkin iya, karena memang selama ini kita sudah melihat banyak sekali baliho-baliho Cak Imin begitu yang sudah menyatakan siap untuk jadi cawapres. Tentu.
Kalau kemudian ini diiakan oleh porosnya Mas Romi.
Apakah udah oke langsung maju bersama dengan Pak Jokowi?
Jadi agendanya kan.
Gerakan ini memang salah satu tujuan kita.
Mempromosikan Cak Imin untuk jadi.
Kalau itu bersambut, tidak kita pikir panjang.
Langsung rapat misalnya, tentukan sudah.
Karena ini.
Pentingnya di sini, ekor jas tadi itu.
Kalau ekor jas ini bisa.
Itu akan paling tidak menjaga partai.
Tidak sampai tergerus.
Yang diidentifikasi oleh.
Jadi memang kita selama ini.
Usaha dukungan masyarakat.
Kita peroleh mandat kiai cukup banyak.
Dan sebagainya. Ini sebenarnya dalam.
Rangka memang mempromosikan pemimpin.
Kita untuk jadi Kalau tadi.
Bang Karding katakan kalau Pak Jokowi sudah siap.
Langsung maju. Kalau kemudian yang sudah siap adalah
Pak Prabowo langsung maju juga?
Atau masih mempertimbangkan? Kita harus diskusi.
Karena menjadi Kenapa?
Karena begini, peluang menangnya.
Ini kan harus diakui.
Semua survei di Pak Jokowi, ya kan.
Kalau di sini ini kan.
Tentu masih harus.
Tidak juga kita.
Tidak boleh juga kita babak belur karena ini.
Agenda-agenda partai ke depan.
PKB ini selama reformasi.
Belum pernah menjadi partai oposisi.
Dan oleh karena itu.
Memang selama ini kita menikmati juga.
Nyaman dan bisa berbuat lebih banyak.
Partai pemerintah. Jadi memang.
Sebagian besar itu.
Kecenderungan pemilih PKB.
Pemilih NU itu memang.
Dan bahkan elit itu.
Mendorong kita membersamai.
Pak Jokowi. Tapi belum ada tanda tangan begitu ya?
Rekomendasi partai belum ya?
karena harus dari bang harding juga tanda tangannya
Kalau harus dengan surat rekomendasi seperti
Apa yang disampaikan Pak Romi itu belum terjadi.
Oke, berarti bukan PKB misalnya atau bukan PKB.
Kalau ukurannya itu.
Oke baik, saya ke Mas Didi.
Mas Didi, Partai Demokrat sejauh ini kita melihat sudah mulai.
Apakah ini juga nanti menjadi pertimbangan?
Kalau oke Mas AHY diterima.
Kita mendukung atau mulai merapatkan kepada.
Barisan yang mana? Kami ini sampai
Hari ini masih terus berusaha menaikkan NJOP partai ya. Menaikkan.
Dan kader-kader terbaik kami.
Jadi kami terus masih melihat.
Walaupun tadi rayuan-rayuannya.
Mas Romi godaannya seru juga.
Maut godaannya tuh ya.
Seruan akhir pekan ini.
Tapi kami terus menggodok ya.
Nah, tapi ada satu persoalan.
Saya pikir bagi semua partai yang
Tidak punya capres dan cawapres.
Ini kan pilkada serentak ini kan ya.
Bersama dengan pileg ya, serentak ya.
Tentu ini jadi masalah.
Salah juga manakala nggak punya calon.
Ke depan ini.
Ini masih terus kami hitung-hitung ya.
Karena kalau kemungkinan ada poros.
Alternatif, saya pikir lebih baik lagi.
Apalagi kalau makin banyak.
Baik. Karena ada hitung-hitungan.
Partai yang punya calon presiden.
Dan cawapres ini yang diuntungkan.
Oleh karenanya saya pikir.
Saya yakin semua partai-partai.
Ini walaupun yang ada di kubu.
Pak Jokowi juga sedang berhitung juga.
Saya pikir bila perlu mereka.
Oleh karenanya manakala.
Ada poros ketiga ini saya kira.
Atau bahkan poros keempat ini akan.
Akan lebih banyak partai yang punya.
Kesempatan. Karena siapa.
Kita belajar 2014 ya.
Partai yang melejit menang.
Itu kan punya capres dan.
Walaupun misalnya kadang Gerindra, walaupun.
Dia kalah karena capresnya Pak Prabowo.
Tapi suaranya signifikan naik.
Signifikan 2,5 kali lipat kalau nggak salah itu naik.
Dan ini saya pikir harus menjadi.
Semua partai yang ada.
Yang disayangkan partai-partai yang.
Belum bisa partai-partai.
Baru ini kan tidak punya kesempatan.
Mengusung ya karena.
Yang digunakan suara 2014.
Nah, oleh karenanya ini.
Saya kira harus menjadi renungan bagi kita.
Semua kalau kita mau selamat.
Apa namanya, presiden.
Hal yang serius yang harus. Parlemen.
Menjadi pertimbangan semua.
Saya kira. Oke, jadi memang kotel efek.
ini juga menjadi pertimbangan baik dari pkb dan juga
Saya kira bagi semua partai yang.
Abbas juga sudah tegaskan itu ya. Berpikir secara rasional.
Mempertimbangkan ini. Bagaimana kemudian dengan
Partai pendukung Pak Jokowi. Mas Romi,
Dua partai di sini masih mempertimbangkan.
Karena ada pertimbangan misalnya.
Kalau mendukung salah satu calon.
Apakah ini berdampak cukup positif terhadap
Dalam arti dalam suaranya.
Karena ada kotel efek tadi.
Kalau di partai pendukung pemerintah misalnya.
Mas Romi sendiri di P3 ini.
Sejak awal mendukung Pak Jokowi. Apa
Kemudian yang membuat
P3 begitu yakin? Karena apakah
Kemudian P3 juga mengajukan nama atau seperti
Apa diskusi internal di partai pendukung?
Pak Jokowi untuk nama nama cawapresnya?
Begini, Partai Demokrat ini kan sudah dua
Kali mendapatkan kotel efek 2004.
dan dua ribu sembilan dua ribu sembilan
Itu semua partai pengusung Pak SBY turun.
Suaranya, kecuali Demokrat.
Hari ini semua survei juga.
Menegaskan dan mengirimkan sinyal kepada
Kita paling tidak bahwa yang mendapatkan.
Kotel efek itu hanya.
Yang sudah disebut namanya menjadi calon.
Presiden, yaitu Prabowo dan.
Jokowi, di mana partainya.
Sudah teridentifikasi Gerindra dan
PDIP. Selain itu,
Theoretically akan turun. Dan.
Secara faktual kita sudah.
Merasakan P3, PKB, PKS,
Tahun 2009 kami hilang 2.
PKS juga turun hampir 1 juta suara.
Jadi semua sudah merasakan bahwa kita mengalami.
Reverse coattail effect namanya.
Yang mengalami kotel efek hanya Demokrat pada waktu
Itu karena punya SBY. Ini yang harus.
Kita antisipasi sebagai partai pengusung.
Tentu dengan cara masing-masing, dengan
Meyakinkan basis dan seterusnya. Tetapi.
Sudah hampir bisa dikatakan.
Bukan hampir, pasti. Jangankan
Poros keempat. Saya katakan.
Koalisi poros ketiga tidak akan.
Pernah ada. Kenapa? Karena kotel efeknya.
Nggak akan dapat. Dan jangan salah,
Bahwa di seluruh literatur politik
Amerika Serikat bahkan sekalipun.
Ketika seorang calon presiden.
Yang dimajukan itu juga tidak memiliki.
Namanya coattail effect.
Itu artinya sebenarnya diambil dari.
Kira-kira begitu. Efek buntut.
Jas begitu ya? Ditampilkan itu juga tidak meyakinkan. Partai itu.
Juga nggak akan mendapat kotel efek meskipun.
Dia bikin poros sendiri. Jadi ini juga tidak otomatis.
Kemudian yang kedua tadi cuma.
Sekedar mengingatkan saja, Mas Kadin kan mengatakan.
Kalau yang dibutuhkan itu rekomendasi model.
Pilkada saya pastikan belum. Memang yang tanda tangan.
Cuma ketua umum kok, saya udah lihat suratnya.
Apa namanya, biarlah itu nanti akan menjadi.
Berarti suratnya dari PKB dong ini.
Dari Partai Persatuan Pembangunan menyambut baik.
Dua partai ini bergabung dengan
Memberikan kekuatan tambahan bagi Pak.
Jokowi untuk menjadi mesin pemenangan yang akan.
Datang. Tinggal sekarang bagaimana.
Seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Abbas.
Bahwa Pak Jokowi juga berkali-kali memberikan afirmasi.
Dengan berkali-kali mengajak saya.
Mengajak Cak Imin, mengajak Pak Airlangga.
Dan yang lain-lain begitu ya.
Dan kesemuanya itu bahagian dari.
Ikhtiar untuk menjaga. Hanya tentu.
Bagi saya cukup menarik memang.
Ketua umumnya Mas Karding ini.
Karena berkali-kali mempopularisasi.
Diri sebagai cawapres sebenarnya sudah.
Apa namanya, posisinya ada di mana.
Karena apa? Karena Masih malu-malu.
Kalau kemudian menjadi capres itu kan.
Sudah jelas membangun poros tersendiri.
Tapi kalau menjadi cawapres sebenarnya kan sekarang.
Sudah ada di dalam koalisi yang mana. Jadi.
Sebenarnya dengan mudah kita akan bisa membaca.
Tapi itulah panggung setiap partai politik.
Yang berhak untuk memainkannya.
Oke, nah jangan-jangan ini juga panggungnya P3 Mas Romi lagi.
Untuk kemudian mencuatkan isu ini untuk.
Bisa ada popularitas lagi. Kita akan jawab.
Nanti Mas Romi usai jeda, kami akan segera kembali di Prime News.
Anda kembali di Prime News, kita masuk ke segmen terakhir.
Masih mengenai apakah kemudian.
PKB dan juga Demokrat akan merapat ke Pak Jokowi.
Sesuai dengan perbincangan kita pada malam hari ini.
Karena ada pernyataan menarik dari Ketua Umum Partai P3, Mas Romi begitu.
Saya ingin ke masing-masing narsum mungkin untuk terakhir ini.
Menyimpulkan seperti apa kemudian.
Kalau PKB seperti apa?
Demokrat seperti apa, apakah kemudian betul akan ke Pak Jokowi.
Tadi sudah dikatakan.
Belum, kira-kira begitu ya.
Belum akan ke sana, kalaupun belum.
Lalu akan seperti apa? Ini ada 4 bulan waktu menuju ke
mungkin dari bang karding dulu
Yang pertama, kita sedang bekerja.
Mendorong ketua umum untuk jadi cawapres.
Ada efeknya karena.
Partai jadi dibicarakan.
Kader kita jadi dibicarakan.
Ini saya lihat media.
Apa semua luar biasa.
Ini poin positif bagi.
PKB ya. Yang kedua.
Tentu kita juga harus mencoba.
Mulai partai sendiri harus.
Mesin-mesin partai ini mulai bekerja.
Salah satunya adalah kita harus memenangkan.
Pilkada-pilkada yang ada di daerah.
Karena itu memberi.
Sumbangsi elektoral yang cukup.
Signifikan pada 2019.
Jadi kapan kira-kira PKB akan
Kalau Pak Muhaymin kan ngomongnya kemarin.
Agustus. Agustus. Berarti kita tunggu.
Sampai Agustus gitu. Kita lihat nanti. Oke, baik.
Mas Didi, Demokrat bagaimana kemudian?
Akan pilkada serentak ya.
Seluruh partai ya. Saya kira.
Kita menunggu pilkada serentak karena.
Ini akan menjadi pedoman juga.
Hasil-hasil pilkada serentak ini karena.
Di situ banyak koalisi-koalisi yang dibangun.
Lalu akan arah.
Ke mana itu bisa menjadi pedoman.
Bagi kami. Tapi sekali lagi.
Pertimbangan banyak partai, apalagi partai-partai.
Baru yang ada beberapa.
Partai baru akan mempertimbangkan. Partai-partai.
Lama saja mempertimbangkan ini oleh.
Pemikiran poros alternatif.
Poros ketiga atau bahkan lebih dari.
Ketiga itu saya pikir.
Harus jadi pertimbangan.
Dan saya yakin walaupun banyak yang
Malu-malu menyebut ini jadi pertimbangan.
Di DKI kalau dulu ini jadi.
Pengalaman kalau hanya dua.
Poros mungkin pada saat itu satu putaran.
Ada yang menang ya.
Ahok dan Jarot ya.
Tidak menurunkan. Tapi kalau ada.
Rakyat ini akan banyak.
Rakyat disajikan berbagai program-program.
Ini kan akan menarik.
Ini harus dipikirkan oleh.
Partai-partai yang ada. Kalau Kapan kemudian?
Demokrat ini betul-betul akan mendeklarasikan.
Demokrat terus masih mengkaji, menggodok ini.
Pada saatnya ya akan.
Ini masih ada waktu lah.
Bulan, 4 bulan ke depan supaya.
Kami perhitungannya nggak salah karena pada.
Demokrat benar-benar memperhitungkan.
Yang terbaik, tetapi sekali lagi menunggu.
Hasil pilkada serentak.
Ini menjadi pedoman.
Kembali ke tema kita malam hari, ke judulnya.
Artinya apa yang dimaksud oleh Mas Romi.
Tadi bukan Demokrat ya? Saya kira itu.
Mas Romi memang pandai.
Sebelum ke Mas Romi.
Mas Abbas seperti apa? Akan seperti apa ini?
Menjelang 3-4 bulan pendaftaran capres-cawapres.
Kita. Pertama begini.
Saya kira mungkin saja dari sisi.
Sudah ada yang jelas berpihak ke
Pak Jokowi. Dari 5 yang belum menyatakan.
Itu bisa saja secara prinsip.
Tetapi secara proforma.
Dari sisi strategi appeal ke publik.
Saya kira mungkin masih ada yang di luar.
Sampai pada titik di mana.
Target capaian partai itu.
Tercapai atau terlampaui.
Misalnya PKB, kalau dikasih waktu
Bulan lagi dengan terus menggulirkan.
Perjuangan menempatkan Cak Imin.
Menjadi cawapres, kalau kita
Lihat mungkin saja punya efek.
Positif bagi penguatan dukungan terhadap.
PKB. Dan kalau terus dilanjutkan.
Mungkin dalam 4 bulan ke depan sampai saat.
Agustus bisa jadi PKB pada.
Saat itu ditambah dengan tenaga.
Yang diperoleh dari pilkada serentak.
Di Juni ini bisa saja sudah melewati.
Capaian di tahun 2000.

Terus dilakukan. Dan itu bisa menjadi
Modal politik yang baik.
Dan pilpres serentak.
Partai-partai politik itu adalah investasi.
Yang memang harus.
Dilakukan supaya mereka masih punya tempat.

Dilakukan sekarang supaya pileg.
Nanti dapat suara signifikan.
Dengan demikian di 2024 mereka
Sudah punya apa namanya?
Basis politik yang cukup.
Untuk bertarung di pilpres yang lebih.
Jadi itu pertimbangan pertimbangannya.
Dari partai-partai yang belum mengumumkan capresnya.
termasuk juga di dpr dan juga pkb
Saya kira secara prinsip mungkin.
Sudah berpihak ke Pak Jokowi. Tetapi.
Proforma, saya kira mungkin.
Dipertahankan untuk memastikan secara
Elektoral punya progres yang positif.
Oke baik, Mas Abbas, terakhir.
Kesimpulannya mungkin kalau saya bisa simpulkan artinya.
Belum terjawab ini.
Apakah kemudian siapa secara gamblang?
Yang akan deklarasi dalam waktu dekat.
Bang Karding juga masih mengatakan.
Tidak begitu, Mas Didi juga masih malu-malu.
Begitu Partai Demokrat. Nah, apa kemudian
Mas Romi dari partai.
P3 selaku partai yang sudah
Bergabung ke Pak Jokowi. Bagaimana ini? Apa
Seperti apa nanti beberapa bulan.
Ya, begini, yang pasti bahwa
Ada satu partai politik lagi yang saat ini.
Ada di dalam pemerintahan tidak hadir di malam ini ya.
Iya, ada PAN gitu.
Jadi sebenarnya akan menjadi lebih lengkap.
Kalau ada PAN. Kemudian yang kedua,
Saya cuma ingin menggarisbawahi.
Pak Jokowi juga memiliki komunikasi yang.
Intens dengan seluruh pimpinan partai politik.
Terutama ketua ketua umum partai politik.
Dan beliau juga sudah memberikan.
Semacam tenggat waktu.
Kepada pimpinan-pimpinan partai politik itu.
Untuk menentukan sikap. Bukan.
Dalam kerangka apa-apa.
Tetapi dalam kerangka bahwa saya memiliki.
Tenggat waktu untuk menentukan.
Kapan harus kemudian duduk bersama.
Memulai memilih siapa calon wakil presiden.
Mulai menyusun apa.
Yang harus saya tawarkan begitu nanti beliau.
Mendaftarkan kembali atau didaftarkan oleh.
Partai-partai politik. Nah, saya
Berbicara dua partai politik.
Akan bergabung dalam kerangka tenggat itu.
Jadi dan Pak Jokowi.
Perlu saya tegaskan.
Menampung semua yang akan bergabung, tidak.
Pak Jokowi memiliki limitasi.
Ada batasnya berapa partai politik.
Yang masih akan diterima lagi.
Untuk bergabung dan pada saatnya.
Begitu ditutup. Batasnya berapa itu Mas Romi kira-kira?
Itu sudah disampaikan kepada seluruh pimpinan partai politik.
Artinya ditutup itu.
Kalau Anda tidak menentukan sikap,
Sampai bulan April ini, maka ya.
Mohon maaf, nanti kita juga tidak bisa berbagi.
Lagi dalam power sharing.
Oke, ini peringatan juga maksudnya untuk PKB gitu.
Oke, Mas Romi, jadi artinya bulan ini ya.
Anda masih tetap berkeyakinan ada dua partai yang akan merapat ke Pak Jokowi?
Ya, saya berkeyakinan bulan ini.
Paling tidak itulah informasi yang disampaikan oleh.
Pak Jokowi kepada ketua-ketua umum partai politik.
Jadi Mas Kardi nggak termasuk.
Karena masih sekjen gitu.
Oke, baik. Baik, terima kasih.
Mas Romi, Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
P3 sudah bergabung bersama kami di Prime News pada malam hari.
Terima kasih juga Bang Kardi, terima kasih.
Mas Didi terima kasih. Mas Abbas sudah bergabung.
Bersama kami di Prime News. Kita akan tunggu nanti.
Seperti apa nih? Apakah betul bulan ini?
Kira-kira kalau betul artinya betul apa kata Mas Romi.
Atau injury time. Oke, baik, terima kasih.
Baik, kami akan segera kembali dengan.
Fokus bahasan kami malam hari, tetaplah bersama kami di Prime News.